Ya, kita update perkembangan terkini dari Katedral.
Ada produser lapangan CNN Indonesia Sandra Insanasari di sana.
Selamat sore, Sandra.
Sandra, kita ingin mendapatkan gambaran situasi di sana.
Karena dari informasi sebelumnya kita dapatkan.
Ada penebalan pengamanan begitu jelang ibadah Paskah yang akan berlangsung.
Apa yang bisa Anda pantau dari sana? Gambarkan kepada kita, Sandra.
Ya, selamat sore, Ferdi.
Memang hari ini tanggal 1 April 2021 di hari Kamis.
Memang diperingati sebagai Kamis Putih oleh umat Kristen dan juga Katolik.
Dan saat ini kondisinya ini di belakang saya.
Gereja Katedral ini memang sudah ada pengamanan dan memang sepi dari jemaat.
Karena memang mereka tengah melakukan ibadah misa Kamis Putih di dalam.
Betul sekali, tadi sudah dijelaskan bahwa memang ibadah misa ini dibagi menjadi dua sesi, Ferdi.
Yaitu sesi 1 di pukul 5 sore tadi dan nanti di sesi 2.
Akan ada di pukul 7 malam.
Sedikit saya gambarkan, Fedri, ini mengenai protokol yang dilakukan di sini.
Baik dalam hal kesehatan ataupun keamanan.
Untuk protokol kesehatan sendiri pun di sini ditetapkan dengan cukup ketat seperti itu.
Dibagi menjadi dua sesi untuk menghindari adanya kerumunan.
Kemudian juga persesinya, Ferdi, ini dibatasi hanya 309 per sesi.
Itu dibagi lagi Ferdi, 200 di dalam gereja dan 109-nya di Plaza Maria.
Dan protokol kesehatan lainnya adalah untuk jamaat yang ingin beribadah misa Kamis Putih di sini.
Ini tidak bisa sembarangan jemaat.
Melainkan jamaat yang memang biasa bergereja di katedral.
Kemudian juga jamaat yang memang sudah mendaftar registrasi melalui website di Keuskupan Agung Jakarta, Ferdi.
Dan untuk yang melakukan ibadah di sini pun umurnya adalah 18 sampai dengan 59 tahun.
Harus memang memiliki riwayat yang sehat seperti itu.
Bahkan untuk kami awak media pun untuk masuk ke
Gerbang saja di sini kita harus melakukan swab antigen.
Jadi untuk protokol kesehatan di sini juga sudah dilakukan dengan ketat.
Kemudian kalau untuk dari sisi keamanan, Ferdi,
Betul sekali bahwa memang di sini kita mengingat bahwa beberapa hari lalu sudah ada peristiwa yang cukup mengejutkan seperti itu ya.
Dan di Gereja Katedral Makassar, maka di Gereja Katedral Jakarta di sini juga pengamanan diperkuat.
Sebenarnya setiap misa ibadah yang dilakukan di katedral ini memang ada pengamanan.
Namun dikatakan di sini ada penebalan.
Lihat berkaca dari tahun-tahun sebelumnya, ini biasanya hanya 100 personil gabungan.
Tapi untuk tahun ini jadi 150 personil gabungan TNI, Polri, kemudian juga Satpol PP.
Untuk masuk pun tadi kita harus melewati metal atau logam detektor.
Kemudian juga ada beberapa titik di sini Ferdi yang diamankan mulai dari pintu di belakang saya.
Di samping ini pintu 4, di sebelah sana pintu 3.
Kemudian juga bahkan di dalam masjid.
Karena memang di sini alurnya.
Untuk para jamaat ini memarkirkan mobil dialihkan ke dalam Masjid Istiqlal.
Jadi di parkiran bawah.
Dan ini yang menarik sebenarnya nih Ferdi.
Karena memang di sini sudah terbiasa.
Gereja Katedral dan juga Masjid Istiqlal untuk saling membantu bekerja sama.
Jadi ketika misalnya ada kebutuhan untuk parkir di sini Masjid Istiqlal membantu.
Kemudian pun sebaliknya jika memang ada Idul Fitri atau Idul Adha.
Tadi dikatakan oleh humas dari gereja katedral di sini.
Untuk gereja katedral pun.
Untuk membuka ya untuk lahan jika ada parkir dan lain-lain.
Jadi toleransi pun sangat dilakukan.
Dan memang untuk kegiatannya saat ini pun tadi dikatakan oleh Humas Katedral Ibu Susi.
Di sini bahwa untuk kegiatan misa dilakukan untuk Kamis Putih ini kan memang untuk memperingati.
Mengingat kembali perjamuan malam terakhir yang dilakukan Yesus Kristus bersama dengan murid-muridnya.
Jadi nanti memang seperti nanti akan direka adegan di dalam seperti itu, akan ada Romo ataupun pastor sebagai pemimpin.
Di sini membasuh kaki satu persatu dari 12 orang yang memang diibaratkan itu sebagai murid-murid dari Yesus Kristus.
Kemudian juga akan ada pembagian roti tanpa ragi atau yang disebut hosti.
Sebagai melambangkan bagian tubuh dari Yesus yang diberikan gitu kepada umatnya.
Kemudian juga akan ada pemberian anggur.
Namun memang tadi ditekankan karena di keadaan saat pandemi seperti ini ada hal-hal yang dikurangi.
Seperti pembacaan ayat yang misalnya 7 hanya 3 untuk mengurangi lama, namun ditekankan Ferdi ini tidak mengurangi.
Dari ibadah ini. Dan memang untuk tahun ini sendiri, Ferdi, di sini yang diangkat adalah temanya semakin mengasihi.
Semakin terlibat dan juga semakin memberi berkat.
Jadi ini memang dikaitkan juga dengan pandemi di tahun 2021 kita sudah mulai ke kebiasaan baru.
Jadi diharapkan di tahun ini bisa merefleksikan nih apa saja yang sudah dilakukan selama pandemi.
Dan diharapkan dengan adanya refleksi ini kita sudah siap lagi ke.
Untuk adaptasi kebiasaan baru.
Dan sedikit Ferdi tadi dikatakan juga dengan pengamanan yang ketat ini.
Umat Kristen dan juga umat Katolik di sini merasa aman untuk melakukan ibadah.
Walaupun kita tahu beberapa hari lalu sempat ada peristiwa yang mengejutkan.
Baik, terima kasih Sandra Insanasari, produser lapangan CNN Indonesia dari Gereja Katedral Jakarta.